Lukman, besok tugas kita adalah menyelundupkan komik-komik dan mainan-mainan Amalia.
Dan tugas kamu, Lukman, mencari titik-titik yang aman dari jangkauan CCTV.
Jadi posisi CCTV-nya itu ada di sini, di sini, dan di sini.
Oke, kita harus jalan.
Ini nggak salah nih Ustaz Zaki. Judul novelnya Bekal Pernikahan.
Wih, udah kebelet ya?
Bekal pernikahan mau nikah sama siapa?
Ini nih ambil bukunya.
Aduh, aduh, aduh, mau sakit, mau sakit.
Yang kena kaki, kenapa tangan yang sakit?
Ke atas bos kakinya refleks.
Ente ada di tangan. Ente jalan pakai tangan.
Ada pantun mengatakan beli nangka di depan asrama.
Saya juga senang loh baca novel.
Aneh dari balita nih.
Ane kalau ngeliat novel, ane menangis.
Bebatuan besar pas bulan purnama.
Sampai aneh.
Oh,
Berubah jadi serigala.
Aduh, tersentuh aneh.
Religi yang paling terkenal yang Ustadz suka siapa?
Itu bukunya yang paling meledak ya.
Saya juga, Ustazah.
Novelnya udah habis, tetap saya baca.
Selalu mengaplikasikan apa yang saya baca.
Dalam kehidupan sehari-hari.
Salah satu pengarang yang saya sukai adalah.
Judul novelnya itu.
Surga yang merindukanmu.
Apa merindukanku gitu?
Pokoknya kita sama-sama rindu deh.
Penulisnya namanya Habibur Rahman El Sirazi.
Dan Asma Nadia ya?
Enggak, Asep Gandaria kok.
Mulai keton bohong tuh Ustaz Pesek.
Ente ketahuan bohongnya.
Awas tuh hidung.
Eh, situ juga bohong.
Eh, main dudukin aja.
Kenapa Amelia?
Incus Lia boleh nggak?
Soalnya Inces dia tuh mau nelfon.
Babe Juki yang orang kaya.
Ada sesuatu yang sangat sangat sangat sangat sangat.
Oh, boleh, boleh.
Boleh bentar ya?
Makasih ya, Ustazah.
Semua mainan ini.
Mau dibawa ke pesantren.
Walah, Non.
Kan ndak boleh, Non.
Apalagi ini komik sama HP.
Aduh, please deh ah Bibi.
Kalau misalnya Bibi masih betah buat tinggal di rumahnya.
Babe juga Herlina yang sai.
Ya Bibi itu harus ikutin semua perintahnya.
Ncus Lia.
Syukron sekali Syakir sudah mau datang ke Pondok Pesantren Kunanta.
Dan mau mengajar di Pondok Pesantren Kunanta.
Saya juga ikut senang banget bisa balik lagi ke pesantren Kunanta.
Ya, saya juga nanti pengen berbagi ilmu juga sama adik-adik di sini.
Ya, saya senanglah bisa khidmat lagi di pesantren.
Eh, by the way sampai jam berapa ke sini?
Tadi tuh pas Ustadz nelpon, saya langsung jalan ke sini.
Allahu.
Allah.
Anak-anak, sekarang siap-siap untuk sholat ke masjid.
Sekarang kita siap-siap untuk sholat ke masjid yuk.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik para santriwan dan santriwati yang Ustadz sayangi.
Ingin memberikan pengumuman sedikit kepada kalian bahwa ustazah kalian yang bernama.
Ustazah Bella sekarang sedang sakit.
Maka dari itu, Ustazah Nurul besok akan berangkat ke Jakarta untuk menjenguk Ustazah Bella.
Semoga Ustazah Bella cepat sembuh ya.
Nah, sekarang mari sama-sama kita doakan untuk Ustazah Bella agar segera diangkat segala penyakitnya.
Kebetulan di sini sudah ada kakak kalian, Kak Syakir ya.
Nah, Kak Syakir ini nanti akan menggantikan Ustazah Nurul mengajar kepada kalian ilmu tajwid Al-Quran.
Sun, kita bisa belajar tajwid sama Kak Sakir.
Sampai di sini fahim tuh?
Lukman, besok tugas kita adalah menyelundupkan.
Komik-komik dan mainan-mainan.
Dan tugas kamu, Lukman, mencari titik-titik yang aman dari jangkauan CCTV.
Jadi posisi CCTV-nya itu ada di sini, di sini, dan di sini.
Kita harus jalan lewat sini sampai ke sini.
Dan satu lagi, tugas kita adalah membawa mainan-mainan cowok.
Misalnya kayak Lego, drone, dan lain-lain.
Dan tugasnya yang bawa mainan-mainan cewek biar Amalia sendiri.
Misalnya kayak slime, squishy, dan lain-lain.
Wah, itu sih paham banget Lukman mah udah tahu.
Nah, menurut kamu, Lukman, kita bawa mainannya itu.
Pakai apa ya? Tong sampah atau karung?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mending pakai bungkus mie instan aja.
Widih, Lukman, tumben-tumbenan kamu pinter.
Ada apa sih?
Jadi gini.
Soalnya Lukman udah jarang makan mie instan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Boleh, boleh, boleh.
Kamu ngapain di sini?
Enggak, Kal. Enggak ada apa-apa.
Ya Allah, Sun, kita tuh udah cari ke mana-mana, enggak tahu kamu di sini.
Oh, orang kami.
Mau ngajak kamu ngerjain tugas bareng-bareng.
Biar selesainya makin cepetan.
Biar apik tenan. Iya.
Bukannya malah baca buku, malah di sini.
Jangan suuzon dulu.
Kamu sih suka bohong.
Haikal, Asun, Ismail.
Kan udah dilarang sama Allah.
Aneh tenan.
Kalian tuh ngaku aja kalau kalian tuh nguping.
Kalau enggak kalian dosa loh.
Nanti kelihatan di CCTV gimana?
Kamu tuh salah narik.
Ini tuh Sobri yang paling ganteng, paling keren, paling kece.
Kan kamarnya bareng kita.